Kita awali informasi pagi ini dari Arab Saudi. Jutaan jemaah haji asal Indonesia melakukan mabit atau bermalam di Musdalifah pada Minggu malam hingga Senin pagi waktu Arab Saudi.
Ini merupakan rangkaian dari ibadah haji setelah sebelumnya para jemaah melakukan wukuf di Arafah.
Selain beristirahat, jemaah haji di Musdalifah juga mengumpulkan batu kerikil yang nantinya akan digunakan untuk lempar jumroh.
Mabit atau bermalam di Muzdalifah ini merupakan kewajiban yang harus ditunaikan para jemaah dalam rangkaian prosesi haji usai wukuf di Arafah.
Saat subuh tiba, jemaah akan kembali ke Mina dan akan dilanjutkan dengan lempar jumroh di Jamarat.